Dan realisasi vaksin COVID-19 di Indonesia.

Sekitar jam 3 memang kami menerima 62.560 dosis vaksin dan sudah kami simpan di cold room, dan itu nanti setelah administrasian selesai.
Kami bagi distribusikan ke 35 kabupaten kota di Jawa Tengah.
Di sini yang harus diperhatikan betul adalah atau rantai dingin.
Ya, karena memang vaksin ini perlu perlakuan khusus.
Menjaga kualitas vaksin itu sendiri.
Oke, perlakuan khusus itu maksudnya seperti apa nih, Pak Yulianto?
Ya itu tadi.
Harus menjaga rantai dingin.
Jadi mulai dari kita menerima, lalu kita distribusikan sampai ke kabupaten kota.
Kalau kabupaten kota nanti mendistribusikan sampai puskesmas, sampai ke faskes, sampai ke rumah sakit.
Sampai ke pos untuk vaksinasi dan sebagainya.
Itu harus dijamin rantai dinginnya.
Untuk itu ini yang kita terima adalah vaksin.
Sinovac itu membutuhkan suhu 2 sampai 8 derajat Celcius.
Dan nanti akan didistribusikan ke 35 kabupaten kota.
Nah, ini di 35 dan kabupaten dan kota ini juga siap atau tidak dengan infrastruktur untuk menjaga kualitas vaksin ini, Pak Yulianto?
Siap, karena kita ini sebenarnya vaksinasi sudah biasa ya.
Kita kan sudah punya program vaksinasi.
Vaksinasi itu sudah rutin kita laksanakan.
Jadi rantai dinginnya sudah ada, tenaga vaksinatornya sudah ada.
Lalu juga logistik yang lain seperti sharing, lalu safety box, lalu yang lain-lain ini sudah ada semua.
Cuman yang berbeda saat ini adalah vaksinnya.
Biasanya kita memakai vaksin program itu untuk bayi dan balita terutama ya.
Nah, sekarang ini adalah vaksin untuk orang dewasa.
Bedanya adalah sasarannya saja.
Tetapi bagaimana cara menyuntiknya itu juga hampir sama dengan vaksin yang lain gitu.
Oke, artinya infrastrukturnya sebetulnya sama begitu ya.
Saya ingin ke Dr.
Dr. Daeng menyatakan siap untuk menjadi salah satu yang pertama divaksin ya dok ya.
Oke, mendengar penjelasan Pak Yulianto tadi mengenai mekanisme distribusi, kemudian penyimpanan.
Apa kemudian yang bisa menjadi catatan?
Apakah memang sama sekali tidak ada perbedaan dengan vaksinasi vaksinasi yang biasa dilakukan sebelumnya?
Ataukah ada hal yang berbeda di sini, dok?
Ya, jadi kalau rantai distribusi ya, karena membutuhkan rantai dingin atau cold chain itu.
Ini alhamdulillah yang pertama ini yang Sinovac ya.
Setahu kami itu mirip dengan persyaratan rantai dingin yang itu.
Jadi strukturnya terbantu.
Kawan-kawan di provinsi, kabupaten sampai puskesmas mungkin sudah terbiasa.
Dan sudah tersedia.
Yang beda mungkin nanti volumenya.
Karena ini kan jumlah masyarakat nanti ya setelah nakes itu kan akan menjadi banyak.
Karena targetnya 70% jumlah masyarakat.
Tapi kan yang awal-awal ini untuk nakes.
Kami dengan infrastruktur yang sudah tersedia.
Cara menyuntiknya juga tidak terlalu beda.
Keterampilannya tidak sulit.
Sangat berharap dan berkeyakinan ini jalan dengan baik.
Kalaupun ada infrastruktur misalnya yang perlu tambah.
Mungkin saya kira saya dengar wilayah provinsi itu sudah intens koordinasi dengan kementerian terkait di Jakarta.
Mudah-mudahan kalau masih ada yang beberapa yang perlu ditambah, dikuatkan, itu segera bisa.
Tapi secara umum.
Infrastruktur dan cara pemberian itu mirip dengan imunisasi rutin yang sudah biasa dilakukan oleh teman-teman tenaga kesehatan di lapangan.
Oke, kepada biasanya targetnya kepada anak-anak begitu ya.
Dok, Anda sempat mengatakan dan bahkan menawarkan diri untuk menjadi salah satu yang pertama yang divaksin apabila pemerintah sudah mulai melakukan program vaksinasi.
Sama sekali tidak ada keraguan ya dok terhadap vaksin Sinovac ini.
Karena kita tahu masyarakat ini banyak yang juga takut begitu untuk divaksin.
Ya, jadi kan begini.
Jadi yang sudah dilakukan itu prosedur-prosedur keilmuan, prosedur ilmiah.
Jadi kan uji klinis sudah dilakukan.
Kemudian pemerintah sudah sampaikan bahwa prosedur ini tidak akan dilangkai uji klinis.
Dan reportnya ditunggu Januari.
Setelah report keluar, kemudian Badan POM sebagai otoritas melakukan penilaian.
Setelah Badan POM melakukan penilaian, baru izin dari Badan POM.
Kalau prosedur itu dilakukan dengan baik, itu saya kira masyarakat tidak perlu ragu.
Persoalannya memang masyarakat masih banyak.
Sehingga selain penjelasan tentang langkah langkah yang sudah diambil Badan POM.
Memang pernah kami sampaikan kalau bisa ada role model atau contoh-contoh dari pimpinan, dari public figure, dari tokoh-tokoh yang mau menjadi role model pertama.
Sehingga masyarakat dengan melihat contoh itu kemudian keraguan akan bisa dikikis.
Keraguannya, sehingga percaya betul bahwa memang vaksin ini penting bagi kita semua.
Oke, kalau saran Anda role modelnya ini siapa misalnya, dok?
Sebanyak mungkin role model, tokoh masyarakat, figur, public figure, kemudian pimpinan, baik pimpinan di tingkat pusat, pimpinan di tingkat daerah.
Itu sebenarnya melakukan ya, agar masyarakat betul percaya.
Agar berita-berita hoak yang menimpa masyarakat itu terkikis dengan dirinya.
Karena masyarakat kita ini kan secara budaya paternalistik.
jadi kalau dikasih contoh dia akan lebih ikin lebih percaya untuk melakukan itu mungkin karena menggunakan tokoh tokoh dan public figure nya

oke bahkan kita sempat dengar presiden jokowi akan menjadi salah satu yang pertama kali untuk mengikuti program vaksinasi covid sembilan belas ini ini
Tokoh dan public figure-nya lakukan, dia juga ikut ingin melakukan.
Oke, bahkan kita sempat dengar Presiden Jokowi akan menjadi salah satu yang pertama kali untuk mengikuti program vaksinasi COVID.
Saya ke Pak Yulianto. Pak Yulianto, kalau dari di Jawa Tengah sendiri, bagaimana kemudian masyarakat Jawa Tengah menanggapi vaksinasi ini?
Potretnya seperti apa? Apakah mereka tidak ada keraguan sama sekali atau antusias atau seperti apa, Pak Yulianto?
Iya, jadi kalau tidak ada keraguan sama sekali, saya kira enggak ya, karena banyak survei yang mengatakan bahwa ada sebagian kecil yang ragu itu ada.
Jadi saya kira itu tidak bisa kita pungkiri ya.
Namun demikian saya kira tadi dengan contoh contoh seperti Pak Dr. Daeng tadi sampaikan.
Utamanya mungkin tokoh agama, ulama, tokoh masyarakat, tokoh organisasi profesi.
Karena yang pertama ini adalah nakes. Nakes.
Jadi kalau Pak Ketua PBID ini bisa memulai yang pertama, saya kira ini sangat mempengaruhi teman-teman nakes yang lain.
Jadi saya sangat mendukung apabila Pak Daeng ini nanti masuk salah satu yang di.
Di vaksin yang pertama.
Dan itu sangat mempengaruhi saya kira teman-teman nakes yang ada di lapangan.
Dan saya juga setuju kalau di Jawa Tengah ini mengusulkan tokoh tokoh agama dari berbagai agama.
Ada Islam, Katolik, Kristen, Buddha, Hindu, begitu.
Lalu juga tokoh nakes ini yang sedang kami cari juga.
Ketua ID Jawa Tengah itu umurnya sudah lebih dari.
Tidak masuk ya dalam persyaratan umum yang boleh ikut vaksinasi ya.
Jadi kita baru menginventarisir dan kita mengusulkan karena kita diminta untuk mengusulkan ke Jakarta.
Dan nanti yang terpilih nanti akan katanya akan mendampingi Bapak Presiden ya untuk di.
Kira-kira begitu.
Kalau pejabat publiknya kira-kira apakah ada yang kemudian sudah siap sukarela untuk menjadi salah satu yang pertama yang divaksin, Pak Yulianto?
Ya, jadi konsep itu kita belum, karena untuk tahap pertama itu kan untuk nakes, Mbak.
Ini untuk nakes.
Bukan untuk pejabat publik yang lain.
Pejabat publik itu nanti di tahap kedua sebenarnya.
Di bulan Maret ya Pak ya?
Kalau ini ada mau apa.
Public public figure ini mau di.
Untuk memancing ya, untuk.
Memberi contoh ini mungkin nanti di tingkat nasional ya.
Tapi kalau di tingkat daerah memang belum ada.
Rencana seperti itu.
Karena memang vaksin yang didistribusikan ini adalah yang pertama ini untuk
Tenaga kesehatan di daerah.
Kalau kemudian bisa dipotret keraguan terhadap vaksin ini bentuknya seperti apa?
Keraguan efektivitasnya kah atau
Seperti apa, Pak Yulianto?
Mungkin nanti Pak Dr. Daeng punya.
Survei atau apa ya.
Tapi kalau kami memang tidak mempunyai.
Belum melakukan survei itu.
Jalannya waktu nanti semakin kecil lah, semakin sedikit hal-hal yang.
Dan itu harus kita.
Garis bawahi tadi bahwa.
Proses pembuatan vaksin ini adalah sudah mendasari.
Keilmuan yang cukup panjang.
Itu bisa dipertanggungjawabkan.
Dan sampai pada akhirnya nanti perizinan dari Badan POM.
Dan sebagainya itu tentunya.
Sudah melalui suatu.
Uji laboratorium atau uji klinis dan sebagainya.
MUI saya kira juga terlibat.
Mengenai yang terkait dengan.
Jadi pada prinsipnya masyarakat itu tidak perlu ragu.
Mengenai vaksin ini.
Tidak perlu ragu lagi begitu ya.
Kalau kemudian tadi.
Saat ini kita memang masih menunggu.
Izin begitu ya.
Kalau bisa dikatakan demikian ya.
Dari MUI dan juga.
Dari Badan POM.
Pertanyaan saya, Pak Daeng,
Untuk menjadi jaminan.
Bahwa vaksin ini aman ya dok?
Di seluruh dunia itu.
Itu diberikan izin.
Di masing-masing negara.
Kalau di Amerika itu.
Yang memiliki otoritas itu.
Nah, prosedur yang dilakukan.
Dan itu diawasi.
Karena standar itu.
Yang dikeluarkan oleh WHO.
Di Amerika.
Itu izin yang dikeluarkan.
Di Badan POM.
Prosedur yang secara
Internasional standar ini.
Dilakukan dengan baik.
Ya, termasuk di Indonesia.
Itu juga dilakukan.
Kita akan lihat.
Termasuk saya juga akan tanya.
Lanjutkan dialog ini.
Setelah jeda berikut ini.
Akan segera kembali.
Bersama Kepala Dinas Kesehatan.
Provinsi Jawa Tengah.
Dan Ketua Umum Pengurus.
Besar Ikatan Dokter Indonesia.
Kalau memang target pertama adalah.
Informasinya akan diberikan.
SMS begitu ya.
Apakah sudah berjalan?
Dan sama sekali tidak ada kendala?
Ya.
Dan memang belum.
Sedang di.
Nanti akan ada.
Mekanisme yang kemudian tadi disampaikan.
Oleh Kementerian Kesehatan ini.
Di seluruh Indonesia begitu ya?
Tergantung dari masing-masing daerahnya.
Punya mekanismenya sendiri-sendiri begitu Pak Yulianto?
Ya, sebenarnya pada prinsipnya.
Pada prinsipnya itu.
Sama, jadi nanti.
Lalu untuk memberitahukan.
Lalu juga nanti.
Calon sasaran itu akan.
Lalu setelah itu.
Dan tanggal kapan.
Lalu setelah itu.
Juga diingatkan kembali.
Itu mendapatkan vaksin di mana.
Lalu juga tangganya berapa.
Itu nanti seperti itu.
Belum berjalan begitu ya?
Januari jadi.
Memang saat ini belum.
Di daerah juga belum.
Di 14 Januari ya.
Dan lain sebagainya.
Pak Yulianto tadi begitu?
Tapi screening itu.
Jadi pada prinsipnya.
Cukup atau tidak?
Tahap pertama itu.
Jadi kalau dikalikan.

Nah, itu bagaimana kemudian?

Sementara yang baru dikirim.
Sekitar 62 ribuan dosis.
Ada yang merasa
Tidak mendapatkan vaksin.
Padahal mereka juga.
Jumlah vaksinnya masih.
Vaksin yang kami terima itu.
35 kabupaten.
Dan kami sudah memberitahu.
Ini baru sebagian.
Sekarang saya ke
Mungkin ada masukan.
Soal jumlah dosis.
Yang kemudian mungkin.
Jumlah target sasaran.
Sudah banyak begitu ya.
Sudah ada beberapa begitu yang.
Melapor ke IDI.
Belum mendapatkan SMS.
Belum mendapatkan undangan.
Organisasi profesi kesehatan.
Dari Kementerian Kesehatan.
Dengan seperti itu.
Nanti bisa direncanakan.
Apa yang disampaikan.
Ke masing-masing provinsi itu.
Tahap pertama itu.
Nanti akan ada follow up.
Yang terdata itu.
Untuk pendaftaran berikutnya.
Atau distribusi berikutnya.
Kira-kira seperti itu.
Nanti untuk jelasnya.
Untuk kawan-kawan.
Ada sesi khusus.
Yang harus dilakukan vaksinasi.
Sejauh ini sudah ada keluhan?
Pendistribusian vaksin ini?
Kami belum dapat SMS.
Kalau yang dapat SES.
Bertanya apa ini betul?
Nah, kami sudah jelaskan.
Kalau yang tidak dapat.
Dan ingin mendaftar.
Nah, ini yang kami lagi.
Mekanismenya seperti apa?
Bagi yang belum.
Tetapi dia ingin mendaftar.
Mudah-mudahan minggu depan.
Penjelasan itu sudah clear.
Bagi kita semua.
Yang jelas sebelum tanggal 14 Januari.
Merupakan awal dari.
Kalau kemudian tadi kita dengarkan.
Dari Kementerian Kesehatan.
Pemerintah akan mengusahakan.
Dan menyebutkan beberapa merek.
Apa kemudian yang
Mereknya dari mana saja.
Asalnya dari negara.
Yang penting.
Yang paling penting itu.
Mirip dengan obat ya.
Untuk tujuan yang sama.
Misalnya untuk tujuan menangani.
Sumbernya dari mana saja, yang penting pemerintah melakukan prosedur penjaminan aman dan penjaminan efektivitas.
Oke, masalah-masalah merek ini kemudian bermasalah atau tidak sih Pak Yulianto bagi masyarakat di Jawa Tengah?
Ya, jadi masalahnya ada di cold chain ya. Jadi kalau seperti Sinovac, Sinopharm itu perlu suhu antara 2 sampai 8 derajat Celcius.
Saya kira itu mudah didapat baik di tingkat provinsi, kabupaten, sampai puskesmas.
Karena bisa menggunakan vaksin refrigerator.
Atau lemari es atau lemari vaksin itu saya kira sudah pada banyak semua.
Namun demikian yang merek lain ya seperti Pfizer, Moderna dan sebagainya itu membutuhkan suhu minus 70 derajat Celcius.
Ini cold chain ultra cold chain seperti ini yang belum.
Semua daerah, kabupaten kota itu memiliki fasilitas ini.
Jadi problemnya adalah pada cold di merek-merek itu.
Tetapi pada sisi manfaat, kan seperti Dokter Daeng tadi, apa pun itu mereknya, pasti sudah melalui suatu uji klinis secara ketat.
Sehingga diharapkan masyarakat juga tidak ragu lagi begitu ya Pak Yulianto.
Kalau kemudian masih ada masyarakat.
Masyarakat yang ragu dan kemudian tidak mau divaksin.
Kalau ada beberapa daerah, misalnya Jakarta bahkan memberlakukan sanksi.
Di Jawa Tengah sendiri seperti apa?
Apakah ada proses pemberian sanksi bagi masyarakat yang tidak mau menerima vaksin?
Ya, sebenarnya itu ada undang-undang wakaf dan sebagainya ya.
Yang mana dalam rangka mengatasi masalah kedaruratan kesehatan termasuk wabah.
Ini pemerintah mempunyai program itu dan masyarakat itu harus mendukung. Ya.
Lalu kedua, juga apabila ada petugas yang melakukan tugasnya dan mendapatkan kesulitan dan halangan.
Maka pasti ada konsekuensi konsekuensi.
Jadi seperti itu.
Tetapi memang di Jawa Tengah.
Ada mengenai perda yang terkait dengan sanksi.
Denda yang dikenakan pada yang menolak.
Asin seperti yang ada di DKI.
Terakhir, tujuan vaksinasi ini tentunya kita harapkan bisa efektif dan efisien.
Dan tentunya tidak menimbulkan problematika baru begitu.
Pak Yulianto, terakhir dari Anda.
Apa strategi supaya vaksinasi ini
Berjalan dengan lancar dan apa yang kemudian Anda ingin sampaikan atau himbau kepada masyarakat Jawa Tengah pada khususnya?
Ya, saya menyampaikan bahwa.
Kejadian atau kasus baru COVID ini terus masih menanjak dan meningkat. Begitu juga jumlah kematiannya masih meningkat.
begitu juga jumlah kematiannya
Tahun ini masih mencapai puncak.
Nah, ini yang kami sampaikan kepada masyarakat.
Bahwa kita belum mempunyai obat untuk membunuh virus tersebut.
Jadi yang bisa kita lakukan adalah pertama memutus mata rantai penularan.
Dengan melaksanakan 4M gitu.
Memakai masker, menjaga jarak, mencuci tangan pakai sabun, lalu juga menghindari kerumunan.
Seperti itu harus tetap dilaksanakan.
Dan yang kedua adalah.
Ini yang bisa kita lakukan.
Jadi walaupun kita sudah melaksanakan 4M,

Vaksin nanti tetap.
4M itu harus.
Kita atau 3M atau 4M itu harus kita lakukan. Jadi kita tidak bisa mengandalkan hanya satu upaya saja, tetapi upaya apa pun.
Baik, terakhir dari Anda, Dr. Daeng.
Seperti yang tadi disebutkan Pak Yulianto.
Meskipun vaksin sudah di depan mata, namun masyarakat juga jangan terlalu euforia.
Sehingga melupakan cara yang paling utama begitu ya, 3M dan juga 3T.
Ya, jadi memang sekali lagi.
Vaksin ini secara metode kedokteran memang sebuah metode untuk mencegah penyakit.
Dan sering saya sampaikan bahwa secara historis bahwa kita ini yang hidup di zaman sekarang mulai yang paling kecil sampai yang paling tua.
Itu kemungkinan besar adalah generasi yang diselamatkan oleh vaksin.
Dari penyakit-penyakit yang berbahaya.
Atau penyakit-penyakit yang menimbulkan kecacatan.
Oleh karena itu mari kita bersama-sama masyarakat.
Songsong vaksinasi untuk besar menghentikan COVID-19.
Tapi tentunya supaya lebih sempurna, tidak tertular.
Vaksinasi ini kita dampingi dengan tetap disiplin melaksanakan protokol kesehatan.
Mungkin itu yang dapat saya sampaikan.
Baiklah kalau begitu, Ketua Umum PBID dan juga Kepala Dinkes Jawa Tengah.
Dr. Daeng M. Faki dan Pak Yulianto Prabowo.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam, Bapak-Bapak.